Sedangkan kasusnya masih diselidiki Polda Bali.
Apalagi kalau memang ada yayasan tadi yang melakukan konservasi.
Tapi jangan salah, usia warung ini sudah.
Atau ya kan. Nah, tapi memang mungkin gue merasa ya mungkin naluri sebagai perempuan aja ya.
Pada akhirnya kebahagiaan itu tidak bisa diprediksi gitu ya gitu.
Akhirnya kamu datang ke sini dengan suasana baru.
Satu ya bonus dari pemerintah berupa uang.
Bilang, ya sudah masih ada jajan, kata dia itu.
Sepi, sunyi, itulah yang saya rasakan ketika menyusuri Gang Dolly saat ini.
Bila cuaca tengah terik, proses penjemuran hanya memakan waktu 3 hari.